Pemerintah masih melakukan koordinasi intensif dengan pemerintah Filipina.
Terkait upaya pembebasan 10 warga negara Indonesia.
Yang disandera kelompok militan Filipina.
Menurut Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu,
Pemerintah tetap akan mengambil opsi terbaik.
Dari hasil keputusan pihak-pihak terkait.
Persiapan sekarang ya kita lihat aja kan masih besok.
Entah malam entah apa, mungkin diundur lagi kita dengar aja.
Tapi masih tahap nego.
Nego itu kan bisa mundur-mundur.
Jadi saya harapkan nego itu bagus. Ya.
Karena dampak operasi militer pasti ada dampak yang mati.
Kalau yang mati yang teroris tidak ada masalah.
Kalau mati rakyat kita kan disayangkan.